Tim Resmob Polrestabes Semarang Rabu dini hari akhirnya berhasil mengamankan Heru Susanto.
Sopir truk trailer yang ditabrak kereta Brantas di perlintasan Jalan Madukoro, Semarang pada Selasa malam.
Kepada polisi, pria 43 tahun warga Kendal, Jawa Tengah ini mengaku kabur karena bingung dan panik.
Saat melihat kerasnya tabrakan kereta dan truk memicu ledakan disertai kobaran api yang diduganya menimbulkan banyak korban jiwa.
Heru yang saat itu ditemani rekannya Sabtoni sebagai kernet menjelaskan.
Bila truk trailer yang dibawanya tiba-tiba mengalami mati mesin saat melintas di tengah rel perlintasan.
Dan saat itu kondisi perlintasan masih aman, belum ada tanda sinyal kedatangan kereta.
Pintu Saya nggak dengar, Pak. Di sebelum saya melangkah ke rel, saya nggak dengar bunyi. Baru dengar habis melangkah rel yang pertama, Pak.
Baru tuing-tuingnya bunyi itu.
Terus sampean turun.
Enggak, itu masih lompat, Pak. Terus mesinnya mati.
Oh, gitu. Kena magnet kok berarti kok.
Nah itu mesinnya mati.
Karena saya tak suruh turun, minta mana gimana lah, minta di Syarat.
Bangun lambat lah ya.
Sampai kelihatan keretanya udah deket itu.
Saya berusaha, masih berusaha di dalam mobil. Keretanya udah dekat tau.
Lampunya saya masih lihat. Saya turun, saya sempat gini-gini, Pak.
Iya, petugasnya itu juga ada. Sebelum saya turun itu dia udah lari ke barat, gini-gini, tapi udah.
Tabrakan kereta Brantas jurusan Jakarta-Blitar dengan truk trailer di perlintasan Jalan Madukoro, Semarang menjadi perhatian banyak kalangan karena memunculkan ledakan dan kobaran api.
Beruntung tidak ada korban jiwa dalam kecelakaan ini.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.